Anda kembali menyaksikan Breaking News CNN Indonesia.
Kami baru saja mendapatkan kabar terakhir terkait dengan kondisi kesehatan mantan Presiden Republik Indonesia B.J. Habibie.
Melalui pernyataan yang disampaikan oleh salah seorang anak B.J. Habibie beberapa menit yang lalu.
Bahwa mantan Presiden Republik Indonesia B.J. Habibie meninggal dunia pada pukul 18.05 waktu Indonesia Barat di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Dan kini kita akan menuju ke RSPAD Gatot Subroto, Jakarta bersama koresponden CNN Indonesia, ada Arya Dita Utama.
Dito, selamat malam.
Dito, selamat malam.
Informasi terakhir tadi disampaikan oleh Tariq Kemal Habibie, salah seorang anak dari B.J. Habibie.
Bahwa mantan Presiden B.J. Habibie meninggal dunia.
Informasi apa lain yang bisa mungkin Anda gali atau Anda mendapatkan tambahan informasi setelah konvers tadi, Dito?
Ya, halo Tiffany, memang innalillahi inna ilaihi rajiun.
Kami turut berduka cita atas meninggalnya Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie yang tadi sebagaimana sudah diinformasikan oleh anak keduanya, yaitu Tarek Kemal Habibie.
Beliau meninggal sekitar pukul 18.05 waktu Indonesia Barat karena gagal organ jantung.
Dan memang sebagaimana diketahui, Kemal sendiri semalam sebelumnya sempat mengeluarkan konferensi pers atau keterangan pers.
Menyampaikan bahwa memang kondisi dari B.J. Habibie sempat membaik, meskipun memang tidak kritis, tapi memang sempat membaik.
Tapi memang sebagaimana diketahui saat ini.
Memang waktu sudah ditentukan Yang Maha Kuasa bahwa memang saat ini B.J. Habibie sudah dipanggil untuk menuju ke alam selanjutnya.
Dan mungkin dapat saya informasikan juga pada pukul 18.20 waktu Indonesia Barat.
Presiden Republik Indonesia Joko Widodo juga tadi hadir dan telah datang ke pavilion Kartika yang ada di Rumah Sakit RSPAD Gatot Subroto ini sendiri.
Saat ini kami bisa menduga bahwa memang saat ini Presiden sedang berkunjung untuk mengelayat ke pihak keluarga mengucapkan bela sungkawa.
Kita berharap bila ada informasi.
Akan disampaikan lagi.
Selanjutnya, dan dapat saya informasikan juga bahwa memang dari keterangan dari Gubernur Gorontalo, Rusli Habibie, yang tadi sore mengatakan bahwa pihak keluarga dari B.J. Habibie sudah dikumpulkan sejak tadi siang.
Seperti anak, cucu, keponakan, dan juga kakak adik dari B.J. Habibie sendiri sudah kumpul di sini.
Bahkan tadi juga sempat diadakan pengajian dan zikir untuk mendoakan kesembuhan dari B.J. Habibie sendiri.
Dapat saya informasikan, kami masih menunggu informasi lebih lanjut apakah.
Jenazah akan langsung dibawa ke rumah duka atau akan diistirahatkan dulu di sini.
Tetapi untuk sehingga ada pelayat bisa datang untuk menyampaikan bela sungkawa mereka.
Dan kami masih menunggu informasi lebih lagi soal itu.
Dito, selain Presiden Joko Widodo yang tadi Anda sampaikan melayat atau berada di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Apakah Anda melihat ada kedatangan dari pejabat?
Atau mungkin tokoh negara yang juga datang untuk melayat ke RSPAD.
Ya, memang sejak pagi ada sejumlah pejabat dan tokoh nasional yang tadi hadir untuk menjenguk B.J. Habibie.
Di antara misalnya Quraish Shihab dan Najwa Shihab.
Terus kemudian ada juga PLT Ketua Umum P3 Suharto Monoarfa.
Terus kemudian ada juga pemerhati pendidikan Arief Yahya dan lain-lain.
Mereka tadi memang sempat menjenguk.
B.J. Habibie sebelum dipanggil oleh Maha Kuasa dan menyampaikan doa mereka supaya cepat kesembuhan.
Dan sementara itu saya informasikan juga bahwa kabar terbaru yang saya dapat oleh di lapangan.
Bahwa rencananya Sandiaga Uno dan juga Prabowo Subianto rencana juga akan hadir datang ke RSPAD Gatot Subroto.
Untuk sekarang mungkin untuk mengelayat, untuk mengunjungi pihak keluarga dari B.J. Habibie.
Presiden ketiga RI B.J. Habibie sejak 1 September kita tahu mendapatkan perawatan.
Intensif di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Kemarin juga dari pihak keluarga dalam hal ini atau kemarin diwakili oleh Thariq Kemal Habibie juga menyatakan bahwa
Kurang lebih sekitar pukul 19 sampai dengan 20 kalau saya tidak salah, menyatakan bahwa kondisi dari Presiden ketiga B.J. Habibie ini.
Sudah stabil, artinya sudah semakin membaik.
Apakah Anda mendapatkan informasi artinya apa mengenai kondisi kesehatan sampai dengan hari ini?
Kemudian kita tahu pada pukul 18.05.
Presiden ketiga B.J. Habibie tutup usia, Dito?
Ya, memang informasi yang kemarin disampaikan oleh Tariq Kemal Habibie mengatakan bahwa memang B.J. Habibie kondisinya sudah stabil dan berangsur membaik.
Dan memang hal ini juga dipertegas oleh PLT P3, maksud saya Suharso Monoarfa, yang mengatakan bahwa memang banyak sudah selang-selang dari B.J. Habibie yang sudah dicabut, tinggal respirator saja.
Ajal memang bukan.
Allah yang tahu, Tuhan yang tahu, sehingga memang hari ini akhirnya diketahui bahwa B.J. Habibie meninggal karena kegagalan organ jantung itu sendiri.
Dan mungkin dapat saya informasikan bahwa sebelumnya B.J. Habibie telah dirawat pada tanggal 1 September kemarin dan telah diperiksa atau ditangani oleh lebih sekitar 44 dokter.
Ada di antaranya 10 dokter kepresiden dan 34 dokter ahli yang sebuah panel untuk bekerja sama untuk membantu agar B.J. Habibie dapat sembuh dari penyakit yang ia derita.
Akhirnya Maha Kuasa berkehendak lain dan memang akhirnya B.J. Habibie dipanggil untuk menuju ke sampingnya.
Saya informasikan juga bahwa B.J. Habibie pada tahun 2018 sempat mengalami kebocoran klep di jantungnya sehingga menyebabkan paru-parunya mulai bocor sehingga paru-parunya, mohon maaf maksud saya, sempat terisi oleh cairan sebesar sebanyak 1,5 liter.
Selain itu dapat bisa informasikan bahwa B.J. Habibie sosok yang sangat luar biasa, meskipun usianya sudah 83 tahun, menginjak 84 tahun, dia tidak pernah mengurangi aktivitasnya.
Dia selalu sibuk menemui berbagai tokoh undangan untuk berbijak diskusi, terutama soal kenegaraan.
Dan rupanya hal itu yang menyebabkan dia mengalami kegagalan jantung atau kegagalan sejumlah organ pada tubuhnya.
Karena memang usia mungkin tidak bisa dipungkiri lagi bahwa memang dia sudah tidak muda, setidaknya hal itu disampaikan.
Oleh anak keduanya itu Tariq Kemal Habibie yang mengatakan bahwa memang ibarat kata dia memberikan perumpamaan.
Apabila seseorang disuruh maraton, tidak biasa melari maraton, nah inilah jadinya.
Karena memang B.J. Habibie sendiri meskipun disebut oleh anaknya memiliki jantung sport, tapi menginjak usia ke-83 tahun.
Memang nggak bisa dipungkiri lagi bahwa memang organ-organnya tidak berfungsi semaksimal atau sedia kala seperti saat dia masih muda.
Baik, sedikit Dito, apakah Anda mendapatkan tambah informasi?
Artinya setelah ini B.J. Habibie akan disemayamkan di rumah duka di mana?
Atau kemungkinan mungkin besok hari akan dimakamkan di mana?
Apakah ada mendapatkan informasi terkait dengan hal ini?
Ya, terkait hal itu memang kami masih menunggu informasi pasti dari pihak keluarga.
Tapi memang dari pantauan tim lapangan kami yang berada di sekitar Kuningan.
Memang sudah diketahui memang sudah ada.
Sejumlah persiapan di rumah kediaman pribadi dari B.J. Habibie sendiri yang ada di kawasan Kuningan.
Tapi memang kami belum dapat informasi lebih lanjut atau pastinya.
Apakah jenazah akan langsung dibawa ke situ malam ini juga atau akan dibiarkan di rumah sakit terlebih dahulu disemayamkan.
Terus kemudian akan dibawa keesokan harinya atau pagi harinya.
Sehingga nanti begitu kami dapat informasi lanjut pasti kami akan sampaikan.
Baik, baik, terima kasih Dito.
Untuk sementara laporan dari Anda akan saya tahan dulu.
Nanti kita akan update lagi bagaimana perkembangan dari RSPAD.